Selain data inflasi, penerimaan bea dan cukai juga dirilis melampaui target APBN pada 2018.
Penerimaan bea cukai di 2018 tembus 105%.
Direktorat Jenderal Bea dan Cukai Kementerian Keuangan mencatatkan penerimaan tembus 105,8% dari target APBN 2018 yang ditetapkan sebesar 194,1 triliun rupiah. Yang pertama adalah kita berhasil
Capaian 105,8% ini setara dengan 205,35 triliun atau lebih dari 11,25 triliun dari target APBN.
Realisasi penerimaan yang tembus target juga ditopang oleh sektor bea dan cukai yang melebihi target.
Data penerimaan bea masuk yang ditarget Rp35,7 triliun.
Terrealisasi 39 triliun atau 109.
Sementara untuk bea keluar terrealisasi 6,8 triliun dari target 3 triliun rupiah.
Sedangkan penerimaan cukai dari target 155,4 triliun berhasil direalisasikan lebih 2% dari target, yakni 159,6 triliun.